Untuk yang bersiap mudik, segeralah pesan tiketnya dari awal, jangan menunggu yang akhir.
Menjelang mudik tiket pesawat mahal dan tiket transportasi secara.
Dan ini nanti ada langkah selanjutnya.
Untuk yang bersiap mudik, segeralah pesan tiketnya dari awal.
Jangan menunggu yang akhir karena akan semakin meningkat harganya.
Dan pastikan juga bahwa semua perencanaan itu dilakukan di minggu-minggu pertama nih Ramadan.
Tugas kita adalah menghadirkan jumlah pesawat.
Yang lebih banyak untuk dioperasikan di Indonesia.
Karena kita masih ada kekurangan antara 300 sampai 350 pesawat.
Sehingga nanti dengan penambahan jumlah penerbangan.
Makin meningkat ketersediaan kursi dan harga tiket akan semakin bisa lebih terjangkau.
Tawarkan bahwa bukan cuti bersama yang dimajukan.
Tapi lebih kepada pendekatan dari work from destinations atau work from home.
Di mana mereka bisa merencanakan berangkatnya lebih awal.
Sehingga tiketnya masih tersedia dan masih terjangkau harganya.
Mudah-mudahan bisa THR bisa dicairkan lebih awal juga.
tapi mungkin ada yang bawaan juga nggak serius untuk thr dicairkan lebih awal
Bahwa dunia usaha juga diimbau.